Kita akan memantau bersama nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat di pasar spot rupiah pada Kamis 16 Juni 2022 pukul 9.13.
Meskipun menguat tipis, pelemahan rupiah pada minggu ini melemah cukup signifikan.
Kita akan pantau bersama bagaimana Bank Indonesia menyikapi naiknya FFR pada minggu depan.
Sebagian dari pasar memprediksi kenaikan 25 basis poin pada suku bunga kebijakan BI 7-Day Reverse Repo Rate.
Namun ada yang menyatakan inflasi masih terkendali dan suku bunga acuan akan tetap tidak dinaikkan.
Lalu bagaimana dengan posisi IHSG pada perdagangan sesi 1 hari ini?
Kami ajak Anda memantau bersama posisi pembukaan indeks harga saham gabungan.
Sebenarnya Badan Pusat Statistik atau BPS juga mengumumkan bahwa neraca perdagangan Indonesia masih surplus 2,9 miliar dolar Amerika Serikat.
Dengan begitu, neraca perdagangan Republik Indonesia telah berlangsung surplus selama 25 bulan beruntun.
Dan tidak hanya itu, Presiden Joko Widodo juga resmi telah melakukan perombakan atau juga reshuffle kabinet.
Dengan melantik dua orang menteri dan tiga wakil menteri.
Dan target Presiden Joko Widodo dengan sosok baru di kabinet adalah menghindarkan Indonesia dari krisis pangan dan energi yang mengancam.
Dan kehadiran politisi diharapkan juga memberikan dampak yang positif.
Terhadap stabilitas politik dan juga menguatkan IHSG.
Dan selanjutnya kita ke mancanegara, kita pantau bersama posisi pembukaan bursa saham utama di Asia Pasifik.
Tapi inflasi tinggi global yang dipicu oleh gangguan rantai pasokan dan juga pasar komoditas.
Pembatasan COVID-19 di China dan juga perang Rusia di Ukraina tetap menjadi perhatian investor.
Pergerakan bank sentral global menjadi sorotan investor.
Dan imbal hasil obligasi yang mencapai level tertinggi 2 dekade akibat bertambahnya kegelisahan atas resesi.
Yang didorong oleh potensi kenaikan suku bunga yang lebih agresif dari The Fed.
Bersama bagaimana dengan bursa saham Eropa?
Kinerjanya cukup baik, menguat cukup tajam.
Investor akan disuguhkan dengan rilis data inflasi wilayah Eropa pada Jumat esok hari waktu Indonesia.
Dan sentimen investor juga tertekan oleh konfirmasi.
Bank Sentral Eropa atau ECB pada Kamis lalu.
ECB berniat untuk menaikkan suku bunga acuan sebesar 25 basis point pada pertemuan Juli.
ECB juga menaikkan ekspektasi inflasi di wilayah Eropa secara signifikan.
Dan menurunkan proyeksi terhadap pertumbuhan ekonominya.
Dan selanjutnya kita ke Wall Street.
Mari kita lihat kinerja bersama.
Akhirnya Wall Street berada di zona hijau.
Ini cukup baik kinerjanya.
Dan perdagangan kemarin indeks di bursa Wall Street ini berbalik ya.
Ditutup menguat cukup signifikan.
Mengantarkan Dow Jones mengakhiri pelemahannya selama 5 hari berturut-turut.
Signal dari Bank Sentral Amerika Serikat yang akan tetap responsif terhadap inflasi.
Setelah bulan ini juga memutuskan untuk menaikkan suku bunga acuan sebesar 75 basis point.
Menjadi sentimen yang positif.
Dan ini adalah sentimen positif yang utama untuk mendorong penguatan hari ini.